Dan terkait hal ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Nusa Dua, Bali.
Ya, selamat pagi Eka Rima. Eka Rima, seperti apa keseruan liburan Raja Salman?
Selain mereka berwisata di pantai, apakah ada memang objek wisata lain lagi yang dikunjungi Raja Salman untuk hari ini?
Ya, Alfian dan juga Anissa pagi, memang rencananya pada hari ini kami mendapatkan informasi.
Raja Salman tidak hanya akan berlibur di pantai saja atau di pantai pribadi, tepatnya di belakang St. Regis.
Tetapi juga ada rencana untuk berkunjung ke Gapura Wisnu Kencana, ke Garuda Wisnu Kencana maksud kami, atau juga ke Uluwatu.
Uluwatu ini merupakan salah satu tempat yang mungkin nanti akan jadi tempat tujuan.
Karena di sana akan ada pementasan tari kecak dan juga berbagai macam pementasan seni di sana.
Yang cukup menggugah selera dari Raja Salman sendiri.
Namun belum dapat dipastikan pada pukul berapa Raja akan berangkat ke sana.
Saya sempat beberapa menit yang lalu menghubungi komandan penjagaan pasukan yang berada di St. Regis.
Yakni khusus untuk pengamanan yang melalui dari TNI sendiri.
Menyatakan memang akan ada rencana dari Raja Salman untuk pergi ke Uluwatu.
Namun tidak ada keterangan kapan atau pada pukul berapa Raja akan berangkat ke Uluwatu tersebut.
Namun hingga saat ini kami masih belum bisa melihat atau
Belum bisa menyaksikan secara langsung seperti apa aktivitas sang raja ketika berada di St. Regis.
Karena memang itu cukup private sekali dan dijaga dengan sangat ketat.
Sepertinya pemerintah Indonesia dan juga tim advance dari Arab Saudi sendiri.
Benar-benar menjaga privasi dari keluarga Salman sendiri.
Namun kemarin kami juga sempat ketika dilansir oleh detik.com.
Kita sempat mendapatkan beberapa foto di sana yang terkait dengan liburan dari pangeran-pangeran.
Atau yang diduga pangeran dan juga keluarga besar dari Raja.
Salman sendiri yang sedang berlibur di Pantai Pandawa.
Ada sekitar 10 orang keluarga di sana berlibur di Pantai Pandawa bermain kano.
Dan terlihat cukup ceria sekali menikmati suasana Pulau Dewata ini.
Tadi malam juga kami mendapatkan informasi bahwa keluarga dari Raja Salman.
Baik itu putri ataupun keluarga besarnya mulai berbelanja-belanja di kawasan Kuta.
Dan juga di kawasan Sanur untuk menghabiskan waktu malam mereka.
Beserta keluarga mereka jalan-jalan.
Mobil di antaranya adalah mobil Mercy dan mobil Alphard.
Yang mengantarkan mereka untuk berjalan-jalan di Pulau Dewata Bali ini.
Dan tidak ada kawalan yang cukup ketat, namun hanya ada kawalan dari pihak polisi.
Yang memang mereka mengawal perjalanan supaya lebih lancar begitu saja.
Sementara untuk keluarga pangeran yang mereka berjalan-jalan di pantai.
Tidak ada pengawalan secara khusus.
Namun karena begitu banyak Mercy yang beredar di Pulau Dewata Bali ini.
Secara tiba-tiba sejak 2 hari terakhir ini.
Kita tidak bisa memastikan mobil mana yang dikendari.
Oleh para pangeran ataupun oleh keluarga dari Raja Salman ini.
Sehingga tidak bisa terdeteksi ke mana tujuan mereka akan pergi.
Karena tidak ada informasi secara detail juga yang disampaikan kepada pihak keamanan.
Yang menjaga hotel-hotel di mana tempat pangeran-pangeran ini menginap.
Rian dan Alfian dan Anissa.
Ya, Rima, jika kemarin memang sudah menikmati private beach begitu.
Dan pada hari ketiga ini rencananya akan keluar.
Apakah Anda sudah mendapatkan informasi dari destinasi wisata yang akan dikunjungi pada pagi hari ini?
Apakah ada persiapan khusus begitu?
Ya, memang betul Anissa.
Terkait dengan rencana kedatangan Raja Salman di Uluwatu semisalnya.
Ada sekitar 30 pasukan baik itu TNI dan juga Polri yang turut membantu proses pengamanan.
Atau untuk mempersiapkan penjagaan di sana sebagai langkah antisipasi saja.
Jika sewaktu-waktu Raja Salman tiba di Uluwatu tersebut.
Tadi kemarin juga kami mendapatkan informasi bahwa pihak Paspampres
Juga sempat mendatangi Garuda Wisnu Kencana.
Untuk melihat terlebih dahulu.
Bagaimana kondisi di sana di GWK tersebut dan juga menyampaikan terkait rencana kedatangan sang raja.
Serta memetakan apakah di mana saja nanti titik-titik keamanan yang perlu dilakukan penjagaan secara khusus.
Karena memang mengingat Raja Salman adalah tamu yang cukup istimewa bagi negara Republik Indonesia ini.
Dan juga membawa cukup banyak orang sehingga perlu pengamanan yang ekstra ketat.
Dan juga pemberian atau penyebaran informasi yang ekstra hati-hati.
Ini demi keamanan dari tamu besar sehingga juga demi nama baik negara Indonesia juga.
Sehingga pengamanan yang cukup ketat ini memang sangat perlu dilakukan.
Termasuk di Garuda Wisnu Kencana kemarin juga pihak Paspampres sudah memetakan.
Beberapa lokasi yang nantinya pada hari ini akan dilakukan pengamanan secara khusus.
Namun yang sudah terlihat pengamanan berdasarkan informasi dari salah satu tim CNN Indonesia.
Menyatakan memang yang sudah terlihat ada pengamanan adalah di Uluwatu.
Karena memang dipastikan pada hari ini.
Pihak keamanan dari St. Regis yang memang menjaga dari Raja Salman yang berada di St. Regis di ring 3.
Menyatakan memang Raja Salman rencananya akan keluar dari St. Regis pada hari ini.
Dan langsung menuju ke Uluwatu.
Namun belum dapat dipastikan pada pukul berapa.
Setidaknya Raja Salman artinya tidak hanya akan menghabiskan waktu di dalam hotel.
Ataupun menikmati private beach.
Karena private beach memang hanya bisa dinikmati ketika pagi hari saat matahari terbit.
Ataupun ketika sore hari saat matahari tenggelam.
Namun sepertinya sang raja juga cukup tertarik untuk datang ke sejumlah tempat wisata.
Seperti salah satunya adalah Uluwatu.
Kemarin kami juga sempat pergi ke salah satu destinasi wisata.
Yang kemungkinan juga akan menjadi destinasi wisata yang akan didatangi oleh keluarga Raja Salman ini.
Yakni di Monkey Forest.
Pada hari ini memang rencananya akan ada juga kunjungan ke sana.
Karena kemarin sepertinya kunjungan batal.
Karena kemarin sudah ada dari pihak Kementerian Pariwisata.
Yang sudah memantau lokasi tersebut.
Dan diperkirakan pada hari ini di wilayah Ubud tersebut.
Akan ada kunjungan dari salah satu keluarga Raja Salman ini.
Ya baik, terima kasih Eka Rima melaporkan langsung dari Pulau Dewata, Bali.